Dan Inspektur Polisi 2 Imam Bahri bersama pasukan TNI berhasil menumpas pelaku.
Dalam Operasi Trisula. Mobrig juga dikerahkan dalam menghadapi gerakan separatis DITII di Jawa.
Barat yang dipimpin oleh SM Kartosuwiryo. Di Sulawesi Selatan yang dipimpin oleh Kahar Muzakkar dan di Aceh yang dipimpin oleh Daud Beureueh.

Kemudian ketika Dr. Soumokil memproklamirkan berdirinya RMS pada 23 April 1950, kompi-kompi tempur Mobrig kembali ditugasi menumpasnya. Pada tahun 1953, Mobrig juga dikerahkan di Kalimantan Selatan untuk memadamkan pemberontakan rakyat yang dipimpin oleh Ibnu Hajar. Ketika pemerintah revolusioner Republik Indonesia
Indonesia atau PRRI diumumkan pada 15 Februari 1958 dengan Syafruddin Prawiranegara sebagai tokohnya, pemerintah pusat menggelar operasi tegas. Operasi Sapta.
Pasukan-pasukan TNI berhasil mengatasi gerakan pemberontakan PRRI di Sumatera Utara.
Kompi Tempur Mobrig melakukan serangan ke kubu-kubu pertahanan Permesta di Sulawesi Tengah dan Maluku. Namun dengan semangat yang tinggi dan sebagainya bisa melaksanakan tugas dengan baik. Di sisi lain juga.
Tahun 1953 Mobrig juga dikerahkan di Kalimantan ya, dalam menghadapi konfrontasi dengan Malaysia ya. Kemudian juga Mobrig ini bersama pasukan TNI juga berhasil untuk mengatasi pemberontakan PRRI baik yang terjadi di Sumatera.
Melakukan tugas-tugas yang mempertahankan kemerdekaan itu dan sebagainya itu. Bila dilihat dari perkembangan awalnya, senjata.
jaga kesatuan dan persatuan nkri berdasarkan pancasila dan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Kekuatan 30.000 personel, ditempatkan di bawah kewenangan kepolisian daerah di masing-masing provinsi. Pada tahun 1981, BRIMOB membentuk subunit baru yang
Menangani kejahatan dengan tingkat intensitas tinggi yang
Menggunakan senjata api dan bahan peledak dalam operasi yang membutuhkan aksi yang cepat.
Mereka diterjunkan dalam operasi pertahanan dan keamanan domestik dan telah dilengkapi dengan
eh bu lo usah ngurusin orang
Terjadi pada bulan Mei 1998, pasukan anti huru hara atau PHH kini telah menerima latihan anti huru hara khusus dan terus-menerus melakukan pembaruan.
di belakang kami tim den delapan puluh delapan terlalu gerbak sangat
Dilengkapi dengan pengetahuan dan penghormatan terhadap hak asasi manusia. Rentetan sejarah panjang.
Brimob adalah bukti bahwa kiprah Brimob.
Di bumi pertiwi ini sungguh luar.
Polri dalam hal ini adalah Brimob akan senantiasa mengawal proses demokrasi di Indonesia dan tidak akan membiarkan sedikit.
iya itu di depan rumah kita bang
Dunia. Kini, semua harapan telah sirna. Siksa narkoba telah memenjarakanmu dalam keterpurukan, merenggut mimpi dan kebahagiaan.
Akhirnya, narkoba telah menuntunmu ke dalam jurang kematian. Lindungi bangsa dari bahaya narkoba. Katakan tidak pada narkoba. Indonesia tanah air beta. Saya Indonesia. Dalam merah darah ini mengalir nama Indonesia. Dalam putih tulang ini mengalir nama Indonesia. Dalam setiap

Ternyata kampung kita udah kemasukan teroris, Bu. Nah, itu.
Makanya selalu tanggap dan kenali warga baru.
Laporkan ke petugas terdekat bila ada hal yang mencurigakan.
Cegah terorisme dimulai dari kesadaran diri sendiri.
Peduli pada lingkungan sekitar.
Dan laporkan setiap hal mencurigakan kepada aparat yang berwenang.
Masih di Polri Promoter.
Pemirsa, senantiasa sudah menjadi tugas Polri, terutama Brimob.
Untuk menjadi yang terdepan dalam menjaga warganya.
Hal ini pula lah yang menjadikan Polri sebagai sebuah ancaman.
Bagi para tindak pelaku kriminal, tak terkecuali terorisme.
Lantas, seperti apa tugas pokok dan fungsi dari Korps Brimob?
Berikut liputannya untuk Anda.
Brimob merupakan bagian integral dari Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Satbrimob sebagai unsur pelaksana dan tingkat Polda yang berada di bawah Kapolda.
Mempunyai tugas pokok, fungsi, dan peranan sebagai berikut.
Tugas pokok Brimob Polri.
Melaksanakan dan mengarahkan kekuatan Brimob Polri.
Guna menanggulangi gangguan Kamtibmas berkadar tinggi.
Utamanya kerusuhan massa.
Kejahatan terorganisir bersenjata api, bom, bahan kimia, biologi, dan radioaktif.
Bersama dengan unsur pelaksana operasional kepolisian lainnya.
Guna mewujudkan tertib hukum serta ketentraman masyarakat.
Di seluruh wilayah hukum Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Dan tugas-tugas lain yang dibebankan padanya.
Sebagai satuan pamungkas Polri yang memiliki kemampuan spesifik.
Atau kemampuan dasar kepolisian.
Penanggulangan huru hara.
Kimia Biologi dan Radioaktif atau KBR.
Dalam rangka penanggulangan keamanan dalam negeri yang berkadar tinggi.
Dan penyelamatan masyarakat yang didukung personil yang terlatih.
Dan memiliki kemampuan yang solid.
Peralatan dan perlengkapan dengan teknologi modern.
dalam organisasi apapun
Dalam organisasi apa pun.
Sebesar apa pun pasti ada kekurangan dan kendala.
Terutama dari aspek sumber daya.
Khusus di Brimob ini.
Kalau kita berbicara perlengkapan, itu saya kira juga masih pas-pasan lah.
Tapi untuk mengatasi kekurangan itu harus diawali dulu dengan semangat.
Harus diawali dulu dengan hidup ini adalah pilihan.
Menjadi anggota Brimob adalah pilihan.
Karena itu menjadi pilihan.
Maka kita harus tulus, harus ikhlas untuk melaksanakan tugas-tugas.
Sehingga kekurangan-kekurangan itu bisa kita atasi.
Nah, yang paling mendasar memang kalau kita dari aspek wujud kekurangan itu.
Yang pertama, Nabrimob ini melaksanakan tugas yang selalu dalam ikatan satuan.
Atau mungkin diorganisir sama dengan semi militer.
Karena beda-beda Brimob dengan fungsi yang lain berbeda. Selalu dalam ikatan.

Ini juga akan mendorong untuk kita bisa.

Di sisi lain juga kalau masalah persenjataan.
Saya kira kita cukup memadai ya dengan tugas-tugas yang dihadapi oleh Brimob untuk saat ini.
Jadi kekurangan-kekurangan itu ya bisa kita atasi dengan modal semangat.
Pengabdian untuk bangsa dan negara ini.
Seragam hitam, senapan di pundak, helm, serta kacamata hitam pekat.
Dan rompi anti peluru.
Tak hanya soal penampilan serta peralatan.
Kiprah mereka juga benar-benar hebat.
Dan mungkin sudah ratusan misi berhasil dilakukan dengan gemilang.
Korps andalan negara ini yang juga tak kalah gahar dilihat dari sisi mana pun.
Bahkan sangat melegenda dengan berbagai konflik yang berhasil diredam oleh para pasukan spesial ini dengan sempurna.
Brimob ialah pasukan khusus.
Sama seperti detasemen militer khusus yang dimiliki TNI seperti Paskas dan
Jadi artinya hanya yang benar-benar kompeten.
Serta lolos kualifikasi saja yang bisa masuk ke dalam pasukan ini.
Dan menjadi anggota proses rekrutmennya sendiri bisa dibilang lebih ketat dan berat.
Jika dibandingkan saat awal masuk kepolisian.
Brimob sendiri memang harus punya kemampuan lebih karena tugas mereka sangat vital.
Terutama dalam mengamankan kota, tokoh-tokoh penting, sampai menahan huru.

Begitu banyak proses yang harus dilalui termasuk ditempa oleh para pasukan elit.
Hingga akhirnya bisa menyandang baret biru kebanggaan Brimob.
Brimob sangat berperan untuk menciptakan keamanan dan ketertiban di masyarakat.
Harapan saya untuk Brimob untuk lebih responsif lagi.
Untuk menanggulangi ancaman.
dan saya berharap brimop lebih bermasyarakat

Dan saya berharap Brimob lebih bermasyarakat lagi.
Dan dicintai.
Oleh rakyatnya.
Seluruh tugas yang dibebankan pada Satuan 1 Gegana Korps Brimob Polri.
Diklasifikasikan berdasarkan kadar atau spesifikasi golongan kejahatan yang dilakukan.
Berdasarkan perintah Kasat Satuan 1 Gegana.
Klasifikasi itu terdiri dari 5 detasmen, di antaranya sebagai berikut.
Untuk menindak gangguan Kamtibmas berkadar tinggi.
Khususnya fungsi Reserse Intelijen Mobile sesuai dengan ketentuan dan prosedur yang telah ditetapkan.
Detasmen B atau penjinak bahan peledak atau Denjibom.
Untuk menindak gangguan Kamtibmas berkadar tinggi.
Khususnya dalam pengamanan dan penjinakan yang terkait dengan bahan peledak dan bom.
Sesuai dengan ketentuan dan prosedur yang telah ditetapkan.
Detasmen C atau Lawan Teror atau Denwan Teror.
Untuk menindak gangguan Kamtibmas berkadar tinggi, khususnya dalam penanganan,
Penindakan dan penangkapan para penghembus teror atau pelaku tindakan terorisme.
Sesuai dengan ketentuan dan prosedur yang telah ditetapkan.
Detasmen D atau anti-anarkis atau DEN AA.
Untuk menindak gangguan Kamtibmas berkadar tinggi, khususnya dalam penanganan.
Penindakan dan penangkapan para pelaku tindakan anarkis pada suatu kegiatan tertentu.
Misalkan demo atau unjuk rasa yang berbuntut pada kekacauan massa.
Sesuai dengan ketentuan dan prosedur yang sudah ditetapkan.
Detasmen E atau Kimia, Biologi, Radioaktif.
Atau DEN KBR.
Untuk menindak gangguan Kamtibmas berkadar tinggi, khususnya dalam penanganan.
Penindakan dan penangkapan para pelaku tindakan kejahatan.
Dengan mempergunakan bahan kimia, biologi, serta radioaktif yang berbahaya bagi kehidupan masyarakat.
Sesuai dengan ketentuan dan prosedur yang sudah ditetapkan.

Yang mumpuni. Satuan ini selalu siap.
sehingga sepenuhnya tidak pertumbuh ke feria desawords
Pasar Sukamakmur kebanjiran.
Pasar Sukamakmur kebanjiran! Pasar.
Pasar Sukamakmur kebanjiran.

Tuh, Pak RT, Pak Joko.
Pak Hansip, ada gempa di Jogja.
Saya telepon bapak saya dulu.
Halo, Pak, Jogja gempa.
Kalau nggak percaya, saya bacain infonya.
Telah terjadi gempa di Jogja.
Pada tahun.
Stop, stop, stop, stop, stop.
Gua gak akan percaya lagi. Bye.
Makanya kok kalau menyebarin berita.
Lu cek dulu kebenarannya.
Nih, begini jadinya.
Stop sebar berita hoax.
Bang, kita kayaknya punya tetangga baru tuh, Bang.
Ya biarin aja.
Mereka itu ngapain sih, Bang?
Gak pernah kumpul sama warga.
Kerjaannya apa sih, Bang?
Bu, nggak usah ngurusin orang.
Pemirsa, bisa kita lihat bersama.
di belakang kami tim densus delapan puluh delapan telah menggerbek
Di depan ada polisi, Bang.
Banget sih, Bu.
Bu, lihat tuh.
Sedang ada penggerebekan teroris.
Iya, itu di depan rumah kita, Bang.
Bu, itu kan di depan rumah kita.
Ibu kan tadi udah bilang begitu.
Udah, buruan kita lihat.
Ternyata kampung kita udah kemasukan teroris, Bu.
Nah, itu. Pak RT.
Makanya selalu tanggap dan kenali warga baru.
Laporkan ke petugas terdekat.
Bila ada hal yang mencurigakan.
Cegah terorisme dimulai dari kesadaran diri sendiri.
Peduli pada lingkungan sekitar.
Dan laporkan setiap hal mencurigakan.
Kepada aparat yang berwenang.
indonesia tanah air beta
Dalam merah darah ini mengalir nama Indonesia.
Dalam putih tulang ini mengalir nama Indonesia.
Dalam setiap denyut nadi kami, bersorak nama Indonesia.
Terlahir berbeda warna kulit.
Berbeda suku, berbeda keyakinan.
Namun kami dilahirkan di tanah yang sama.
Persatuan NKRI berdasarkan Pancasila.
Pemirsa, kita sudah menyaksikan bagaimana peran
Brimob dalam menjaga dan melindungi bangsa dan negara.
Tugas pokok dan fungsinya. Brimob.
Juga memberantas dan mempersempit gerak anggota.
Teroris di Indonesia, terutama yang terafiliasi dengan Mujahidin Indonesia.

Di bawah pimpinan Santoso.
Polri dan TNI melakukan operasi Tinombala.
Berkat operasi Tinombala, DPO, dan gembong teroris Santoso berhasil dilumpuhkan.
Meninggalnya Santoso dalam operasi Tinombala.
Semakin mengurangi jaringan yang selama ini dia kendalikan.
Seperti diketahui, Santoso merupakan pimpinan Mujahidin Indonesia Timur atau MIT.
Yang dibaiat langsung oleh Abu Bakar Ba'asyir.
Pada 2015, Polda Sulteng kemudian mengetahui bahwa Santoso
Dengan sekitar 40 pengikutnya yang bersembunyi di hutan-hutan Poso pesisir.
Telah berbaiat dengan ISIS.
Sehingga kelompok ini semakin membahayakan bagi masyarakat dan NKRI.
Sebagaimana kita ketahui juga bahwa kejahatan terhadap kemanusiaan ini.
Termasuk juga simbol-simbol agama.
Kita tahu bahwa selama ini kelompok teroris yang berafiliasi dengan ISIS itu.
Sangat gencar dalam melakukan serangan-serangan terhadap polisi, terutama terhadap Brimob.
Perjalanan teror Santoso bermula pada tahun 2009.
Ketika Noordin M. Top tertangkap pasca peledakan bom Marriott 2.
Kejadian itu membuat Jemaah Islamiyah dan JAT lumpuh.
Hingga tersebar dalam kelompok-kelompok kecil seperti jamur. Pendekatan regimen.
Aksi hukum itu memang sangat bagus ya, yang sudah dilakukan oleh polisi selama ini. Dan polisi adalah satu-satunya lembaga yang profesional yang bisa melakukan penuntasan ini. Selain itu, Brimob juga turut serta dalam menjaga dan menciptakan perdamaian di dunia internasional.
Sebagai anggota BRIMOB, sudah menjadi tanggung jawab dan kewajiban yang harus dijalankan.
Bila mendapat tugas,
Dan diterjunkan di mana pun.
Tak terkecuali bila harus ditugaskan di luar negeri dan mengemban misi tugas negara.
Seperti yang dialami oleh AKBP John Sitanggang.
Anggota Brimob Polri yang tergabung dalam pasukan perdamaian PBB.
Dan ditugaskan di Darfur, Sudan, Afrika pada 27 Desember 2015 hingga Desember 2016.
Memang ini kalau tugasnya.
Kita berangkat di sana.
Itu sebagai kontingen FPU atau Formed Police Unit.
Itu sebagai pasukan taktisnya polisi.
Jadi di sana tugas kita sebenarnya tugas utamanya menjaga aset.
Asetnya PBB, terus kemudian juga personilnya PBB juga di sana.
Nah, jadi dalam hal itu kita bisa bertugas mengawal.
Menjaga jalur ya dengan potensi kerawanannya yang cukup tinggi.
Dan juga dengan potensi menjadi sorotan.
Karena itu di jalur utama, jadi apa pun yang terjadi di situ pasti ada jadi sorotan.
Tapi memang persiapan kita itulah yang membuat kita siap benar di sana.
Dan budaya-budaya kita yang baik dari Indonesia ini membuat kita gampang diterima di masyarakat di sana juga.
Setiap gelombang FPU itu dari Indonesia itu aktif melakukan kegiatan kemanusiaan.
Baik berupa bantuan kesehatan ke masyarakat.
Memberikan donasi atau kegiatan-kegiatan charity.
Karena situasinya di sana memang sebagian besar cukup memprihatinkan.
Terutama di lingkungan IDP atau tempat pengungsi.
Begitulah pengalaman AKBP John Sitanggang.
Gang, anggota Brimob Polri. Ia merupakan satu di antara anggota lainnya.
Polri yang dipercaya mengemban tugas sebagai pasukan perdamaian PBB yang ditugaskan di Darfur, Sudan.
Ia merupakan salah satu dari 140 personel Polri yang lolos seleksi di antara ribuan peserta lainnya.
Hingga akhirnya diberangkatkan ke Sudan, Afrika.
Tidak mudah untuk bisa lolos seleksi hingga diresmikan menjadi pasukan perdamaian PBB.
Ada serangkaian ujian, baik fisik maupun mental, yang
dia merupakan salah satu dari satu ratus empat puluh personel polri yang lolos seleksi di antara ribuan peserta lainnya
Mumpuni.
ada serangkaian ujian baik fisik maupun mental yang harus dijalani
termasuk menuntut kemampuan skill yang mumpuni
Pemirsa, berbagai upaya telah dilakukan oleh Brimob Polri untuk menjaga ketertiban.
Dan menciptakan rasa aman di tengah-tengah masyarakat.
Teruslah berkiprah di bumi pertiwi.
Dan Polri akan senantiasa
Menjunjung profesionalitas, modernitas, dan terpercaya.
Akhirnya saya Aurea Dina mengucapkan terima kasih atas kebersamaan Anda.
Salam Polri Promoter, profesional, modern, dan terpercaya.